Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita ingin menyampaikan beberapa hal pada sore hari ini.
Yang pertama, baru saja dari siang sampai sore tadi.
Kita telah menerima telepon dari Perdana Menteri Malaysia.
Dr. Tun Mahathir Mohamad, dan juga Perdana Menteri Singapura.
M. Lee Hsien Loong, dan juga dari Presiden Turki, Presiden Erdogan.
Dan juga 10 negara lainnya yang telah memberikan ucapan selamat.
Atas berlangsungnya pesta demokrasi besar di negara kita, Pileg.
Dan beliau menyampaikan ucapan selamat kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Dan juga kepada Jokowi dan Kiai Haji Ma'ruf Amin atas keberhasilan pemilu 17 April kemarin.
Kemudian yang kedua.
Kita juga terus akan menunggu, menanti perhitungan suara oleh KPU.
Penghitungan resmi dari KPU yang kita harapkan secepatnya bisa diselesaikan.
Dari 12 lembaga survei yang ada,
Telah memberikan angka yang jelas.
Saya belum menyampaikan angkanya.
Karena memang masih di bawah 70%.
Masih di bawah 70%.
Tetapi hari ini.
Karena sudah mencapai hampir 100%.
Kami menyampaikan bahwa hasil quick count dari 12 lembaga survei.
Menyatakan Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin mendapatkan.
Persentase.
54.

Kita tahu semuanya bahwa yang namanya penghitungan quick count.
Adalah cara penghitungan yang ilmiah.
Yang dari pengalaman-pengalaman pemilu yang lalu.
Akurasinya 9.
yang dari pengalaman pengalaman pemilu yang lalu
Hampir sama.
Dengan perhitungan real.

hampir sama dengan perhitungan pilkon
Namun demikian, sekali lagi,
Kita harus tetap sabar.
Sabar menunggu hasil penghitungan resmi dari KPU.
Kita ingin mengucapkan terima kasih.
Sekali lagi kepada seluruh jajaran.
Ketua dan Komisioner KPU.
Bawaslu dan DKPP.
Ucapan terima kasih juga.
Sekali lagi kami sampaikan.
Kepada TNI dan Polri.
Yang telah menjaga keamanan.
Sehingga pemilu 17 April kemarin.
Berjalan dengan lancar dan damai.
Juga ucapan terima kasih.
Kita sampaikan.
Kepada seluruh masyarakat.
Yang telah aktif pilihnya.
Berpartisipasi dalam pemilu ini.
Dan juga dalam menjaga keamanan.
Dan ketertiban pemilu.
Kami juga tidak lupa mengucapkan terima kasih.
Kepada seluruh partai koalisi Indonesia Kerja.
Kepada seluruh relawan.
kepada seluruh rakyat
Kepada seluruh jajaran.
kepada seluruh rakyat
kepada seluruh rakyat
kepada seluruh rakyat
kepada seluruh rakyat
kepada seluruh jajaran tim
sama pun daerah
Serta semua pihak yang telah
Marilah kita terus.
Sebangsa dan setanah air.
Pada kesempatan sore hari ini.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.